Untuk itu kita akan melihat bagaimana perayaan Hari Guru di sejumlah daerah.
Dan sudah bergabung bersama kami.
Koresponden Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Dan produser lapangan Ayu Dewi di Denpasar, Bali.
Kita akan ke Wida di Surabaya terlebih dahulu.
Wida, ini bagaimana peringatan Hari Guru di sana?
Ya, betul sekali Farhanisa.
Jadi ini peringatan Hari Guru.
Hari ini bertepatan pada tanggal 25 November 2020.
Ini benar sekali bahwa prestasi membanggakan ini.
Ditorehkan oleh para pengajar atau guru di kota Surabaya.
Jadi guru-guru yang dimulai dari TK, SD, SMP ini.
Tak kurang dari 2 bulan atau semenjak 3 September 2020 lalu ini.
Menulis buku, Farhanisa.
Dan hingga tanggal 6 November 2020 atau 20 sejak penulisan pertama ini.
Dihasilkan lebih dari 1.867 buku.
Yang sudah tercetak dan berstandar ISBN.
Dan ini semua adalah.
Dilakukan dengan penuh antusiasme karena apa?
Target sebenarnya hanya 1.000 buku saja.
Yang memang diinisiasi oleh Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Namun ternyata pada waktu pengumpulan tanggal 6 November 2020 ini hasilnya.
Mencapai dua kali lipatnya.
Nah, kita pengen tahu sebenarnya apa yang menggerakkan para tenaga pendidik atau guru ini.
Mau berkarya di tengah pandemi.
Dan kita bisa bertanya langsung kepada Ibu Mami Suparmi selaku Kabid Guru dan Tenaga Pendidikan Kota.
ibu boleh berkata
Ibu boleh bergabung di sini, Ibu.
Bu, pertama kali ini selamat ya Bu atas peringatan Hari Guru hari ini.
Dan bisa diceritakan Bu, ini apa yang menggerakkan para pengajar ataupun guru ini menulis buku?
Karena kita tahu ini bukan kewajiban dalam kegiatan pendidikan begitu.
Dan ini katanya dilakukan secara mandiri, Bu Mami.
Ya, terima kasih, Mbak.
Jadi ini memang alhamdulillah ya, luar biasa guru-guru Kota Surabaya ternyata di tengah pandemi.
Di tengah sulitnya keadaan ini.
Teman-teman kami itu luar biasa.
Jadi sekali digerakkan ternyata kalau saya katakan saya pinjam prinsipnya hukum Newton begitu ya.
Nah, jadi bola itu sekali diberikan gaya, menggelinding, bergerak terus begitu ya.
Nah, ini jadi bola motivasi ini ternyata sudah menggelinding di hati setiap guru Kota Surabaya ini.
Nah, sehingga begitu program Sasak Sabu ini kami sosialisasi tanggal 3 September.
2020 dan kami beri.
Target untuk penulisannya itu maksimal 6 November.
Alhamdulillah ternyata 2 kali lipat dari target gitu ya.
Karena targetnya hanya 1.000 buku.
Jadi program ini yang berjudul Sasek Sabu.
Jadi satu sekolah, satu buku, karya guru, karya buku dari guru untuk Kota Surabaya.
Jadi 1.000 buku dari karya guru ya untuk pemerintah Kota Surabaya.
Nah, ternyata pada tanggal 6 November itu mencapai 1.800.
Nah, ini saya sampai nangis karena terharu gitu ya.
Jadi teman saya luar biasa gitu, teman-teman Surabaya ini.
Jadi ini berbagai tema ya Bu ya, tidak hanya buku untuk media pengajaran saja ya?
Ya, jadi memang kami bebaskan ya.
Karena sudah 2 tahun selama ini kan kita akan bergerak di penulisan jurnal ilmiah untuk artikel.
Nah, sekarang ternyata di tahun 2020 begitu kita gerakkan untuk judul bebas.
Nah, bisa antologi.
Bisa cerpen, bisa puisi, bisa macam-macam lah gitu.
Nah, ternyata luar biasa animonya.
Dan ini juga bisa individual, bisa kolaborasi.
Nah, ini juga yang membuat mereka semangat.
Jadi kolaborasi antar guru di MGMP, ada kolaborasi dengan KKG-nya, guru antar kecamatan gitu ya.
Guru di sekolah dengan orang tua, dengan siswa.
Jadi kolaborasi-kolaborasi itu ternyata mendorong mereka untuk menulis itu ternyata mudah gitu ya.
Mudah tapi juga mencetaknya cukup banyak, Ibu.
Ada 1.867 buku ya yang sudah terproses ISBN.
Yang dikumpulkan datanya ada lebih dari 2.000 ya Bu ya.
Ini kan biayanya pasti tidak sedikit ini.
Bagaimana untuk pendanaan ini, Bu?
Jadi ini sebenarnya adalah program non budgeter.
Jadi memang kami itu di bidang guru.
Ini kan memang setiap tahun punya program peningkatan mutu.
Nah, kami selalu melatih guru itu salah satunya adalah program menulis, gitu ya.
Jadi melatih profesional guru ini peningkatan mutunya itu melalui kognitif ini, yaitu dengan cara menulis.
Nah, maka di tahun ini, di tahun pandemi ini ya, kita kan anggarannya nggak ada semua, semua diarahkan ke COVID gitu kan ya.
Nah, maka guru harus tetap eksis.
Nah, guru Surabaya pantang menyerah.
Nah, maka kita dengan mencetaknya itu masing-masing dengan menggunakan memanfaatkan anggaran BOS itu.
Ada sekolah yang mencetakkan minimal kan satu buku.
Nah, jadi nggak memberatkan gitu ya.
Nah, karena satu sekolah satu buku, bahkan sekolah itu juga ada mandiri.
Enggak, aku pengen mencetak sendiri.
Jadi sampai mereka itu ini apa dengan anunya sendiri itu, antusiasnya sendiri itu bahkan karena percetakannya itu penuh semua gitu.
Izin, apakah boleh kami mencetak?
Kota, oh boleh aja silakan gitu.
Bahkan tidak dicetak penerbit pun boleh, kami demi menghargai teman-teman yang tergerak untuk menulis itu.
Baik, Bu Mami, sangat mengharukan sekali ceritanya.
Terima kasih Ibu atas informasinya dan sekali lagi selamat Hari Guru.
Selamat bertugas kembali, Ibu.
Ya, jadi Farhanisa ini jadi memang mengharukan sekali ya.
Sekali lagi bahwa karya buku dengan standar ISBN ini ada 1.867 buku.
Ini sekali lagi adalah program non budgeter.
Ini murni dilakukan mandiri oleh para guru ataupun boleh pengajuan dari penggunaan dana BOS.
Jadi kalau kita melihat dari target saja yang harusnya ini ada 1.000, namun ketika pengumpulan ini melebihi dua kali lipatnya, jadi ini sudah tergambarkan ya.
Bagaimana semangat guru-guru ini berkontribusi dan memberikan karya nyata.
Buku-buku ini nantinya akan didistribusikan ke perpustakaan daerah dan juga taman-taman baca yang ada di seluruh kota Surabaya, termasuk juga versi PDF-nya ini bisa diunduh di website Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Kembali ke studio, Farhanisa.
Iya, tentunya ini inspiratif sekali begitu ya, Wida.
Di Hari Guru Nasional ini, para guru di Surabaya memperingatinya dengan menulis lebih dari 1.800 buku berstandar ISBN begitu.
Dan sekarang kita menuju ke Ayu Dewi.
Kalau di Surabaya ini para guru memperingatinya dengan menulis buku.
Bagaimana dengan peringatan Hari Guru Nasional di Bali, Ayu?
Iya, Farhanisa, memang hari peringatan Guru Nasional dan juga HUT PGRI.
RI ke-75 di Provinsi Bali ini memang sedikit berbeda daripada tahun-tahun sebelumnya.
Jika tahun sebelumnya ini banyak kegiatan yang dilaksanakan di beberapa sekolah.
Di mana juga melibatkan para siswa dengan membagikan bunga dan juga tanda kasih dari murid kepada gurunya.
Namun yang sempat saya lihat dan saya pantau sejak pagi tadi, memang tidak ada banyak kegiatan yang ada di sekolah.
Yang ada hanyalah kegiatan upacara bendera saja.
Yang diikuti oleh perwakilan dari beberapa guru.
Bahkan upacara bendera juga yang dilaksanakan di sekolah-sekolah, khususnya yang saya pantau itu adalah di kawasan Denpasar.
Itu tidak seluruhnya melaksanakan upacara.
Karena dikarenakan pada minggu ini tengah dilakukan ujian akhir semester bagi para siswa sekolah dasar dan juga sekolah menengah pertama.
Sehingga ada beberapa sekolah baik negeri maupun swasta kemudian meniadakan kegiatan upacara bendera untuk memperingati Hari Guru Nasional dan juga HUT PGRI ke-70.
Pada hari ini.
Yang saya pantau tadi adalah seperti di SMP Negeri 8 Denpasar.
Di sana dilaksanakan upacara bendera.
Secara sederhana hanya diikuti oleh beberapa perwakilan guru.
Dan juga dilanjutkan dengan acara ramah tamah atau seperti pemotongan tumpeng bagi para guru saja.
Serta pergantian pengurus untuk anggota PGRI cabang daripada SMP Negeri 8 itu sendiri.
Kalau saya lihat memang untuk memperingati Hari Guru Nasional dan juga HUT PGRI di Provinsi Bali ini.
Hanya dilakukan secara upacara saja.
Secara upacara seremonial saja.
Dan itu sudah kemudian juga diberitakan melalui telekonferensi ucapan langsung dari pemerintah Provinsi Bali.
Dalam hari ini Gubernur Bali yang menyatakan memberikan ucapan secara telekonferensi kepada para guru.
Yaitu untuk bagaimana guru meningkatkan dedikasinya juga dan juga kreativitasnya di sekolah masing-masing.
Mengingat juga saat ini adalah.

Di tengah pandemi.
Jadi kegiatan untuk peringatan Hari Guru dan juga kegiatan-kegiatan lainnya itu tampaknya tidak ada atau digelar di beberapa sekolah di Bali.
Hanya saja di Bali sendiri untuk bagaimana kemudian memperingati serangkaian peringatan HUT PGRI dan juga Hari Guru Nasional.
Kemudian saya sempat juga bertanya kepada Ketua PGRI Provinsi Bali.
Bahwa memang sejak tanggal 22 hingga tanggal 26 November nanti digelar kegiatan workshop.
Yang diikuti oleh kurang lebih 10.
Ribu peserta dari guru-guru di seluruh Bali, yang itu melalui telekonferensi.
Atau melalui Google Meet dan juga Zoom yang dilaksanakan melalui workshop tersebut untuk bagaimana kemudian meningkatkan dedikasi dan juga kreativitas.
Dan bagaimana guru diharapkan meningkatkan mutu bagi pendidikan ini meski hanya dilakukan secara daring, namun dengan tetap mengedepankan kearifan lokal. Dan yang saat ini yang sempat juga saya tanyakan bahwa
dan bagaimana guru diharapkan meningkatkan mutu bagi pendidikan ini meski hanya dilakukan secara daring namun dengan tetap mengedepankan kehariban lokal

Di tengah kemudian berakhirnya ada mulai peraturan dari pemerintah pusat untuk tatap muka sendiri, memang saat ini di sekolah sendiri masing-masing juga memang tengah mempersiapkan bagaimana pihak sekolah untuk tatap muka itu sendiri yang direncanakan tahun depan dengan berbagai kesiapan protokol kesehatan.
Farhanisa, juga sempat saya informasikan juga, memang di Bali sendiri kalau kita lihat bahwa jumlah guru memang dengan 8.
Seperti misalnya kalau di Provinsi Bali adalah misalnya kalau untuk SMA saja atau sekolah menengah atas saja itu dari jumlah di sekolah negeri saja dengan guru total 7.000 itu hampir 2.000.
Itu adalah merupakan guru.
Jadi sejauh ini tampaknya memang permasalahan jumlah guru atau jumlah ideal guru di sekolah itu memang masih menjadi satu upaya dari pemerintah Provinsi Bali dalam hal ini melalui Dinas Pendidikan untuk bagaimana mengupayakan.
Bisa terpenuhinya guru ideal khususnya di institusi pendidikan di Bali.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi atas laporan langsung Anda dari Denpasar, Bali. Dan sebelumnya ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto yang melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Terima kasih rekan-rekan.